Kita beralih ke pantauan arus lalu lintas di hari kedua Lebaran.
Kami siang jalur Pantura Brebes, Jawa Tengah masih dipadati kendaraan.
Lalu lintas juga macet di jalan tol Brebes Timur hingga ke pintu keluar.
Antrean kendaraan dari arah barat ke timur mencapai 3 km.
Memenuhi jalan tol Pejagan Brebes Timur.
Tetapi antrean panjang di pintu keluar jalan tol Brebes Timur.
Tidak sampai menimbulkan kemacetan.
Kendaraan tersendat menjelang loket pembayaran tol.
Selain itu ada pengaturan lalu lintas buka tutup yang dilakukan.
Jajaran Polres Brebes untuk menghindari kemacetan.
Pergantian dilakukan setiap 5 menit.